Kepergian penyanyi Mike Mohede meninggalkan sejumlah kenangan dan juga luka bagi kerabat dan sahabat Mike.
Kepergian Mike dinilai meninggalkan kesedihan bagi dunia belantika musik tanah air.
Mike Mohede memulai karirnya di dunia musik melalui salah satu ajang pencarian bakat pada tahun 2000.
Alunan suaranya yang merdu membawanya melahirkan 3 buah album solo.
Yakni Mike pada tahun 2005, Kemenanganku pada tahun 2010, dan album dengan judul kedua pada tahun 2012.
Saat usianya menginjak 32 tahun, Mike meninggal akibat serangan jantung.
Bagi sahabat dan kerabat Mike, kepergian Mike meninggalkan luka bagi belantika musik tanah air.
Saat ini kita nggak punya pengganti sih, belum ada pengganti Mike.
Belum ada yang bernyanyi seperti Mike, belum ada yang ngegantiin Mike, dan ya dia already jadi legend ya.
Semua sedih lah, semua sedih karena Mike itu orang baik ya.
Kami sebagai senior.
Kita turut kehilangan karena di mana-mana mestinya senior hilang dulu baru junior.
Tapi Ini junior dulu. Tapi.
Tapi benar, aku sedih karena memang Mike orang baik, betul loh.
Luar biasa.
Sangat rendah hati dan kita benar-benar.
Tapi saya bilang gitu, mungkin ya when your time is up, ya udah gitu.
Untuk mengantar Mike ke persemayaman terakhirnya, para sahabat menggelar mini konser dengan tajuk Last Melody for Mike.
Di rumah duka kawasan Bintaro, Tangerang Selatan.
Mike tuh, Mike apa ya, orang yang sangat nggak perlu ngomong deh, kita mau untuk dari figur gestur tubuhnya gitu, dia ketemu orangnya tuh memang yang sangat menyenangkan.
Sahabat semua orang gitu.
Jadi saya kenal Mike dari awal dia muncul sampai akhirnya ya bisa kerja sama bareng ya, orang yang nggak ada alasan.
Saya nggak ketemu celah orang ketemu orang untuk ngomong Mike begini, Mike itu enggak.
Kalau bicara suara bagus.
Penyanyi bagus, penyanyi keren terlalu banyak di negeri ini.
Tapi ini bicara mic nih, suaranya berdampak buat orang lain.
Hidupnya berdampak karakternya.
Even dia senyum sama kita, itu udah punya dampak yang nyenengin.
Mike Mohede menutup usia, meninggalkan cinta dan kasih bagi sahabat dan kerabat.
Bila kini aku bahagia.
Ya, kemarin ini saya sempat hadir juga di sana sebentar ya Puspa, dan sempat bertemu juga dengan ibunda dari Mike.
Yang saya sangat salut adalah ibundanya ini sangat kuat sekali dan tegar sekali.
Justru dia sama ya di depan teman-temannya tidak menangis juga, tapi menunjukkan tetap kasihnya juga begitu.
Padahal saya kemarin sempat bertemu terakhir di Java Jazz, masih sangat sehat, tapi sudah kurusan.
Sempat ditanya kenapa kurusan?
Memang sedang melakukan diet dari dokternya.
Tapi ya sudah, kita mau berkata apa, sudah dipanggil Tuhan, sudah menjadi penyanyi di surga sana.
Legend sekarang ya untuk Indonesia.